Aku nggak mau dia ada di sini, Bu.
Kakak Gana selalu saja menghina aku.
Biang Ratu juga.
Padahal Haji Raja mau dia ada di sini.
Tapi aku gak mau, Bu.
Aku malu, aku gak mau.
Anakku, buruk rupa itu belum tentu buruk hatinya.
Dia berjanji untuk menjadi temanku.
Kemari cepat, Larasati.
Ada pemuda yang mengaku adalah temanmu.
Apa kabar, Putri?
Yang katanya mengaku teman Larasati.
Siapakah gerangan temanmu ini?
Tiang tidak kenal, Aji.
Di manakah engkau mengenal putri kesayanganku?
Hamba mengenalnya 3 hari yang lalu, Baginda.
Sewaktu mengambilkan selendangnya yang jatuh ke dalam telaga.
Kamu sudah berbohong kepada Aji.
Mari kita selesaikan masalah ini di dalam.
Seburuk apa pun rupanya.
Tapi dia telah menolongmu.
Tiang janji mau jadi teman kamu.
Asal kamu mau membantu dia.
Ambilkan selendang, Tiang. Janji.
Pemuda buruk rupa ini.
Bisa kita jadikan pengawal pribadi untuk Larasati.
Agar dia bisa menemani Larasati ke mana pun Larasati pergi.
Kiana benar, Baginda.
Titiang setuju itu.
Tetapi bagi tiang,
Sahabat adalah sahabat.
Tiang tidak mau jika sahabat Tiang dijadikan pengawal buat Tiang.
Kamu benar, Larasati.
Maukah engkau tinggal di sini?
Maaf Baginda Raja.
Tentu saja.
dia sungguh menyerang siapin
makanlah kingdom chairs
tak di silahkan
Datang menghadap Ratu.
Sudah berapa lama kamu tidak mandi?
Ampun, Baginda Ratu.
Hamba akan segera mandi.
Sebagai penghuni istana, kamu harus bersih dan harum.
Hamba akan segera mandi.
Larasati sudah mulai tertekan.
Kelihatannya kehadiran pemuda bersisik itu ada gunanya juga.
Yang, bagaimana kalau kita atur
Agar mereka berdua bisa menikah.
Ide yang bagus.
Kau memang anakku yang paling pintar.
Kalau Larasati sudah menikah,
Maka tahta kerajaan ini akan menjadi milikmu sepenuhnya.
Dulu ibuku seperti apa, Mbok?
Dulu ibumu sama sepertimu.
Tatapan matanya lembut.
Buruk rupa.
Kau senang kan dengan adikku?
Oka itu adalah sahabatku, Kak.
Saraswati benar.
Aku hanyalah temannya.
Aku yang salah.
Bukan begitu, Tuan Putri.
Hamba mesti menguras kolam.
Ibu.
Kakak Gana selalu saja menghina aku.
Ratu juga.
Padahal Haji Raja mau dia ada di sini.
Tapi aku gak mau, Bu.
Aku malu, aku gak mau.
Buruk rupa itu.
Belum tentu buruk hatinya.
Putri, apa yang membuat Putri menangis?
Yang sudah tidak kuat lagi, Oka.
Yang sudah tidak kuat lagi untuk selalu dihina oleh kakak Geng Ana dan juga Biang Ratu.
Dia udah gak kuat.
Oka, bila Oka betul-betul mencintai dan menyayangi Tiang sebagai seorang sahabat,
Tian mohon dengan sangat kepada Oka.
Yang harap Oka dapat mengerti.
Kalau kehadiranku justru akan membuatmu bersusah hati.
Tentu aku sangat menyayangimu, Laras.
terima kasih mas
saya berasa seperti nasib saya
saya juga gak peybama